Tunangan dengan gadis yang gak dikenal.
Dan ternyata orang tua gadis itu.
Bikin Kamu kenapa, Pa?
Bener-bener anak gak tahu diuntung.
Gak mungkin Mike.
Bertunangan tanpa persetujuan kita.
Apalagi dengan perempuan yang gak kita kenal, Pa.
Ini pasti akal-akalannya Lemos.
Dia ingin menghancurkan keluarga kita, Ma.
Kita mau tunangan.
Putri! Woi, berhenti lo!
Dewa!
putri putri putri

Bikin malu papa.
Dan hampir mencelakakan Putri.
Bener kamu tuh ya, gemesin banget.
Berani-beraninya kamu tuh culik anak saya.
Kalau sampai Putri kenapa-napa.
Kamu tuh bener-bener saya tuntut.
Jadi kalau misalnya.
Putri kenapa?
Boleh dong saya tutup?
Tenang aja kamu.
Udah, jangan pada berantem.
Lo itu adik gue.
Dan gue gak akan nyerahin lo.
Cowok gak jelas kayak dia.
Papa minta aku untuk terima Putri sebagai adik aku, kan?
Sekarang aku terima dia sebagai adik aku, Pa.
Tapi jangan harap.
Aku membiarkan adik aku menderita, Pak.
Gue gak mau ada keributan lagi di sini.
Ada apa sih nih? Apaan sih?
Apaan sih ini? Nggak tahu deh.
Ada apa?
ada apaan di sini
Pak.
Tenang semuanya, sabar.
Masalah paham keluarga aja ya.
It's okay, tenang aja ya.
Mereka tahu masalah kita.
Biar aja mereka semua pada tahu, Pak.
Anak pengusaha terkenal dan terkaya itu.
Sudah memaksakan dirinya untuk menikahi seorang wanita yang tidak mencintainya.
salah ini tuh putri
Putri yang kegatelan sama kakak gue.
Mulut dijaga ya.
Gak yes itu mulut. Pakai tata krama.
Oh, jadi anak Pak Marsio ini dapetin si Putri yang anak PSK itu?
Ya ampun, kok bisa ya?
Wah, jangan-jangan dipelet nih.
Bisa jadi tuh, Bu.
Iya, bener banget tuh, Bu.
Udah, cukup, cukup, cukup.
Dewa, tolong kamu serahkan Putri ke Mike.
Kalau enggak, Papa nggak akan maafin kamu.
Aku nggak ada atau ada aja, Papa nggak peduli sama aku.
Ibu gimana? Mas, Mas.
Dewa, Putri.
Tunangan dengan gadis yang gak dikenal.
Dan ternyata orang tua gadis itu pekerja malam.
Kenapa, Pak?
Bener-bener anak gak tahu diuntung.
Pak, nggak mungkin, Pak.
Gak mungkin Mike bertunangan.
Tanpa persetujuan kita.
Apalagi dengan perempuan yang gak kita kenal, Pa.
Ini pasti akal-akalannya Lemos.
Dia ingin menghancurkan keluarga kita, Ma.
Pak, kamu tenang ya, Pak ya.
Kamu kan masih lemah, Pa.
Ini nggak bisa dibiarkan, Ma.
Kita ke Jakarta sekarang juga.
Lagi.
Mendingan sekarang.
Lo tinggal tempat gua dulu aja, biar aman. Thank you ya. Iya, sama-sama.
Mobil gue juga gak bakal muat di sini.
Elah, sombong banget lah.
Lu gak usah kerja lagi ya.
Tertangkap lagi.
Udah, masalah kerjaan.
Jangan marah-marahin lo.
Jadi di sini rupanya Putri.
Putri, kok kamu maunya di sini?
Di tempat yang baunya yes.
Jeleknya yes, tapi dia juga.
Ih, bener-bener ya kamu tuh.
Ibu kalau ngomong tuh jangan sembarangan ya, Bu.
Itu sama aja, Bu.
Kalau ibu tuh ngejelekin Satria.
Satria itu udah baik, Bu, sama aku.
Satria tuh lebih perhatian sama aku.
siap terima kasih